Ada hal yang harus aku selesaikan di Balairu.
Tapi Kanda, bukankah Kanda tadi ingin menemui Yunda Subanglarang?
Dinda Subang Larang menemui Nyi Iroh.
Bagus, Kanda Prabu sudah melihatnya.
Aku tinggal melanjutkan apa yang sudah aku mulai.
Dan satu lagi adalah gerbang depan istana, Kanda.
Sedang menjenguk Nyi Iroh.
Kalau sekedar menjenguk, kenapa lama sekali?
Sudah sepernanak nasi lamanya Dinda menunggu di sini.
Bukan waktu yang wajar.
Aku cemas terjadi sesuatu pada Yunda.
Dinda memeriksa ke sana.
Raka.
Raka, tolong beritahu aku.
Siapa orang yang Raka curigai?
Aku benar-benar ingin tahu siapa orangnya.
aku ingin tahu

Aku hanya ingin tahu.
Jika Raka tidak bisa memberitahukannya.
Karena Raka masih ragu.
Atau takut terjadi fitnah.
Aku tidak akan menyebarkannya.
Ini akan menjadi rahasia kita berdua, Raka.
Aku hanya ingin lebih waspada.
Supaya tidak terjadi sesuatu pada putraku.
Lagi. Aku hanya ingin putraku kembali sehat walafiat.
Seperti sedia kalanya itu.
Aku tidak bisa mengatakannya.
Bukan karena aku tidak percaya kepada Rai.
Untuk menjaga rahasia.
Pantang untuk mengatakan sesuatu.
Tanpa ada buktinya.
Aku
Aku tidak bisa mengatakan.
Semua bukti sudah ada.
Aku akan mengatakannya pada Rai.
Kembali ke ruang pengobatan.
saya akan mencari penghentian rai
Aku merasa tidak enak.
Kalau kita berdua di sini.
Apa yang sedang mereka bicarakan?
Kenapa Dinda Subang Lara?
Kanda Prabu terlambat melihat mereka berpelukan.
Itu pun sudah cukup untuk
Membuat Kanda Prabu cemburu.
Ada hal yang harus.
Aku selesaikan di Balairu.
Bukankah Kanda tadi ingin menemui Yunda Subanglarang?
Dinda Subang Larang menemui Nyi Iroh.
Kanda Prabu sudah melihatnya.
Aku tinggal melanjutkan.
Apa yang sudah aku mulai.
Aku akan menang.
Seperti mereka tertotong.
Terima kasih, Raden.
Paman, sebenarnya ada apa?
Tiba-tiba di belakang ada yang.
Betul nih Mas, tadi ditotok.
Nggak tahu siapa, Raden.
Menutup wajah, Raden.
Apakah Paman mengenali siapa dia?
Paman tidak tahu niatan Nimas.
Nggak tahu siapa dia teh Nyimas.
Ampun, jangan musnahkan kami.
Dan jangan mengganggu manusia lain.
Baiklah, kami tidak akan mengganggu manusia lagi.